Gubernur DKI Jakarta Djarot Saiful Hidayat akan menemui Dinas Kesehatan untuk membahas kasus kematian bayi Deborah di Rumah Sakit Mitra Keluarga, Kalideres, Jakarta Barat.
Jarod akan menanyakan ke Dinas Kesehatan terkait pelayanan di rumah sakit tersebut.
Jarod mengatakan seharusnya rumah sakit melayani siapa pun dengan baik.
Dan menolong orang yang sakit adalah keharusan dan skala prioritas seorang dokter.
Maka dari itu, Jarod akan menemui Dinas Kesehatan untuk memastikan benar atau tidaknya.
Pelayanan rumah sakit tersebut buruk terhadap pasien.
Sebelumnya, seorang bayi bernama Deborah meninggal dunia setelah tidak bisa dirawat di Pediatric Intensive Care Unit atau PICU.
Karena orang tua korban tidak memiliki biaya yang cukup.
Diurusin sama Dinas Kesehatan ya. Nanti saya ketemu sama Dinas Kesehatan maunya apa. Tapi prinsipnya begini, rumah sakit itu harus wajib memberikan pertolongan. Iya, Pak. Ya, secara maksimal pada siapa pun juga.
Itu skala prioritas, itu kode etik dari dokter dan rumah sakit.
Ini, makanya kita lihat dulu, benar nggak dia tidak memberikan perawatan yang semestinya.
Cerita tentang kematian bayi Deborah mengundang simpati dari banyak orang.
Hampir 15.000 kali dan 21.000 reaksi di akun Facebook.
Namun pihak Rumah Sakit Mitra Keluarga Kalideres menepis cerita tersebut dengan membuat rilis kronologis terkait peristiwa memilukan tersebut.
Terkait kematian Deborah, pihak rumah sakit mempunyai cerita sendiri.
Menurut media RS Mitra Keluarga Kalideres, pihaknya mengimbau agar masyarakat tidak mudah menelan informasi.
Tanpa mencerna dan mendalami dahulu duduk persoalan sesungguhnya.
Mereka juga menyampaikan rasa prihatin dan bela sungkawa yang sedalam-dalamnya kepada orang tua Deborah, T. Rudianto Simanjorang Heni.
Pihak rumah sakit juga mengeluarkan keterangan pers, menjelaskan kronologis kejadian dan kondisi bayi Deborah.